Merayakan ulang tahun ke-100.
Meluncurkan lini produk model tahun 2018.
Untuk konsumen tanah air.
Ada 12 varian yang diluncurkan.
Di mana 8 varian ini merupakan model terbaru.
Penasaran? Ini dia liputannya.
Peluncuran model terbaru Harley Davidson 2018 ini.
Bertempat di gerai Anak Elang di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Jajaran motor tersebut ditampilkan di depan ratusan orang.
Yang berasal dari sekitar 50 komunitas Harley Davidson Indonesia.
Dari 12 varian yang diluncurkan,
Di antaranya merupakan varian baru dengan model Softail.
Kedelapan motor ini dibekali mesin paling mutakhir untuk Harley.
Yakni Milwaukee 8 107 dan 114.
Mesin ini diklaim paling bertenaga untuk Harley.
Dan mampu meminimalisir getaran.
Untuk pendingin mesin juga disematkan dalam model baru ini.
Moge asal Amerika ini mampu beradaptasi maksimal.
Dengan iklim tropis seperti Indonesia.
Sistem tenaganya juga sudah naik.
Ada yang satu tingkat, ada yang malah dua tingkat.
Terus juga dari sistem remnya juga sudah sangat akurat.
Karena kalau kita pegang rem depan saja.
Rem belakang juga sudah ada berakselerasi.
Jadi satu tombol untuk dua depan dan belakang.
Dari 12 varian yang diluncurkan,
Ada 22 unit motor yang sudah dipasarkan di gerai Anak Elang.
Salah satunya adalah model khusus ulang tahun Harley ke-115 model Street Glide.
Yang hanya diproduksi 1.800 unit di seluruh dunia.
Dengan bandrol sekitar 1,9 miliar rupiah.
Meski harga yang sampai ke Indonesia naik sekitar 3 hingga 4 kali lipat harga asli.
Setelah dikenakan berbagai pajak.
Meski harganya tinggi,
Pabrikan asal Amerika Serikat ini tak pernah kehilangan penggemarnya.
Reza Ramadan, Jakarta.